Pertemuan Komisi Pemberantasan Korupsi dengan Badan Pemeriksa Keuangan pada Senin 20 Juni 2016 di kantor BPK.
Membahas perbedaan pandangan antar keduanya mengenai hasil investigasi proyek Sumber Waras.
Pertemuan yang dihadiri oleh Ketua KPK Agus Raharjo dan Ketua BPK Hari Azhar menghasilkan 6 poin kesepakatan.
Polemik yang terjadi antara KPK dengan BPK mengenai sumber waras menjadi pokok bahasan kali ini.
Hasil dari pertemuan ini adalah masing-masing masih tetap pada pendiriannya.
KPK menyatakan tidak menemukan adanya tindak pidana dan BPK sendiri masih yakin ada unsur penyimpangan atas proyek Sumber Waras.
Dengan begitu, KPK tidak menaikkan kasus ini pada tahap penyidikan Tipikor.
Namun menurut pandangan BPK, kasus ini harus ditindaklanjuti oleh Pemprov DKI Jakarta.
KPK menyatakan bahwa sampai dengan saat ini belum ditemukan perbuatan melawan hukum tindak pidana korupsi.
Sehingga belum membawa permasalahan Rumah Sakit Sumber Waras ke ranah penyidikan Tipikor.
BPK menyatakan bahwa telah terjadi penyimpangan dalam permasalahan Rumah Sakit Sumber Waras.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta tetap harus menindaklanjuti.